Diduga akan membawa kabur balita berusia 3 tahun, pasangan kekasih di Sukabumi dikeroyok oleh warga Rabu siang.
Peristiwa ini terjadi di Desa Nagra, Kabupaten Sukabumi.
Dari keterangan warga dan pihak keluarga, pelaku kepergok saat menggendong balita yang sedang meronta meminta dilepaskan.
Dari penelusuran polisi sektor Cisaat, pelaku pernah mendapatkan perawatan dokter jiwa pada 2020.
Dan divonis mengidap paranoid skizofrenia setelah kematian istrinya.
Polsek Cisaat saat ini masih melakukan pendalaman terhadap kasus dugaan penculikan tersebut.